Dan ini potensinya karena yang bersangkutan itu berusaha mencetak pita cukai palsu.
Jangan pernah nanti ada oligarki hanya pakai duit, pakai kejar kekuasaan.
Usai larangan ekspor CPO dan turunannya dicabut per kemarin 23 Mei 2022.
Tentunya itu bukan sesuatu yang mudah karena bukan saja sarananya,
Apakah memang dipastikan untuk pasokan minyak goreng curah ini aman dan stabil?
Nah, maka kita ingin mendapatkan pemimpin yang betul-betul yang amanah gitu ya.
Nah, ini merupakan salah satu episodik memori kah?
Dengan tingkat keterisian 100% untuk ruang unit gawat darurat.
Pemilu 2024 yang akan digelar pada 14 Februari semakin dekat.
Program biodiesel yang banyak menyedot CPO harus mengalah.
Berarti asumsinya dengan adanya rangkaian cerita ini, kemurnian ekspresi ataupun emosi itu sudah biasa.
Disampaikan oleh Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia, Jayadi Hanan.
Ekspresinya seharusnya akan keluar.
Jumlah penumpang pesawat per hari di Bandara Internasional Juanda mengalami peningkatan 15.
Ya, dengan dua itu mudah-mudahan bisa mengendalikan dan bisa menurunkan angka dari positif.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda.
Bahwa pemimpin itu harus seperti bintang utara.
Tetapi kalau kita lihat misalnya kayak posisi tidur ya.
Jadi kalau diatur bergelombang-gelombang mereka sekalian aja dok.
Ketersediaan obat COVID dalam negeri yakni obat antivirus Molnupiravir dan Paxlovid.
Tentu terbaik dari yang ada.
Untuk mendapatkan 150 juta orang.
Tetapi di sini yang saya akan highlight juga adalah beliau, kan ini ada satu scene, ada 78, ini satu dari 78 ya.
Nah, tetapi ketika hanya dengan mengingat sesuatu yang sudah menimbulkan sesuatu yang traumatik,
Terlihat arogansinya mungkin atau terlihat tegang atau memang karakter dia sebagai seorang petinggi Polri seperti ini dibawakan dalam kondisi dia jadi tersangka maupun tidak?
Kalau lima yang lain terampil semua itu.
Didahului dulu dengan yang di sofa. Ya.
Ganjar juga memiliki strategi pemikat suara dengan melakukan belusukan.
Seminggu kemarin ada 3 orang yang meninggal di sini.
Ya kalau mulai bertambah kan satu minggu setelah Lebaran sudah mulai bertambah.
Beliau sedang marahnya nggak tahu kenapa.
Entah apa yang dia pikirkan dalam recalling itu.
Ataupun tidak secara spontan dilakukan pemelukan.
PPKM level 2 ini mewajibkan pegawai sektor non-esensial yang bekerja di kantor dibatasi sebanyak 50% dan sudah divaksinasi.
Apakah karena yang benci itu orang jahat ataukah yang mencintai orang baik, kita tidak pernah tahu persis seperti itu.
Rekonstruksi pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua atau Brigadir J.
Karena kalau kita tidak memilih sama sekali,
Jadi, sorry-sorry nih sama yang muda-muda.
Dari jumlah itu, 882 kasus di antaranya merupakan pasien COVID-19 varian Omikron.
Cuaca panas menyebabkan tubuh mudah lelah, apalagi jika kekurangan cairan.
Baik, sekarang kita coba beralih ke scene berikutnya, Mbak Monica.
Ataupun dari pihak Verdi Sambo dan Putri Candrawati sendiri.
Itu berarti kita itu sama saja menyerahkan leher kita.
Tetapi di sini kalau mungkin nanti bisa.
Jadi mengepaskan waktunya mereka juga susah.
Multitafsir jelas akan terjadi.
Artinya ia turut ikut dalam membuat kebijakan kewajiban pasar domestik.
Jadi ini titik ini setara dengan pasar atau dekat dengan pasar.
Untuk menjadikan kebijakan-kebijakan ini menjadi yang terpenting.
Karena suri toladan berarti dia paling tinggi dan nggak bisa disaingi sama yang lain.
Nah, ini nggak jelas.
Yang memiliki sifat-sifat seperti Rasulullah.
Baik, terima kasih tentunya banyak pekerja rumah.
Potensi pembelahan itu menjadi kuat ya.
Karena 36 tempat tidur yang tersedia sudah penuh.
Dalam kepemimpinan dia harus memegang amanah.
Keputusan membuka kembali ekspor ini diambil usai melihat pasokan dan harga minyak goreng.
Saudara-saudara kita Konghucu itu dalam memilih caleg atau bahkan capres-cawapres itu.
Ya, mulai saat ini memang harus benar-benar.
Dan lima-lima ini semuanya sangat aktif di media sosial kan.
Saya tidak tahu apakah nangis atau tidak, tapi low power post seperti ini.
Misalnya. Itu kan apa namanya, ajakan atau perintah untuk dalam memilih pemimpin gitu nggak boleh sembarangan gitu.
Apakah ini berpengaruh terhadap judgement mengenai apakah sosok ini memang ikut berperan sebagai perencana juga?
Untuk itu dia belajar, untuk itu dia mengenal baik benar, arif bijaksana.
Kita hargai dan kita dorong, saya dorong semua di Kementerian Perdagangan.
Jadi ini kita akan pastikan ini belum pernah kita dapatkan.
Itu terlihat di ekspresi baik wajah maupun di gestur tubuhnya.
Artinya memang sudah sejauh ini harga sudah stabil.
Memang baseline sebagai seorang Polri ya, polisi memang seperti itu.
Seperti apa yang Anda lihat? Meskipun ekspresi wajahnya agak tertutup masker dan Bu Putri seperti agak membelakangi kamera.
Orang terbaik di republik ini ya untuk menjadi pemimpin. Ya.
Nah, apakah yang di sofa ini adalah pertemuan pertama?
Iya, baik. Kalau ini memang adegan yang terjadi di Magelang sepertinya ya. Ini memang bagian dari scene di Magelang. Di sana ada kurang lebih 26 adegan.
Mereka memiliki peran sebagai tukang cetak, desainer, dan penerima order atau pesanan.
Sampai dengan Dharma kita Dharma Yatra dari tempat benar ke tempat benar.
Kita tetap ada apa ya, pujian boleh, tapi tetap ada wilayah kritiknya juga harus ada.
Benar, benar, benar, dan terus benar.
Baik, Pak Menteri, saya ingin kembali soal minyak goreng murah yang Anda
Nah, subtle expression ini adalah emosi, beberapa emosi yang muncul dalam satu.
Ini pemilu dan kepemimpinan sebetulnya.
Serta 12 tempat tidur untuk ruang gawat darurat khusus COVID-19.
Aksi belusukannya ini juga sempat viral di sosial media.
Dengan cara bahwa memastikan pasoknya kita jaga dengan DMO.
Griffith University Dicky Budiman menilai pemerintah serta rumah sakit harus waspada.
Ketika pertama di scene yang pertama di sofa ya.
Milih yang Since tadi, Pak ya.
Dan pada bulan Desember 1976, ia meninggalkan militer untuk berkonsentrasi pada tugas kerajaannya.
Nah, kita saya pakai udang, sini pakai peci.
Tempat tidur khusus pasien corona sudah terisi.
Jangan ke mana-mana, berbagai informasi menarik lainnya akan kami hadirkan.
Muncul dengan kemudian memeluk.
Lalu dengan kondisi yang dalam tanda kutip seperti mengaburkan.
Selanjutnya, Capres nomor urut 2, Prabowo Subianto.
Masalah ketersediaan, masalah keterjangkauan dari minyak goreng, terutama minyak goreng curah.
Emosi rasa takut itu muncul karena ada.
Apakah Mbak Monika pernah mendapatkan sebuah kasus di mana ketika ada kronologis yang direka ulang, kemudian baik itu tersangka.
Melanjutkan tradisi keluarga, Charles mengambil pelatihan militer.
Jadi tinggal merecall dan presisinya ternyata tidak melibatkan emosi-emosi gitu.
Permintaan penambahan tenaga kerja berikutnya akan diatur oleh Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Demikian pula Rumah Sakit Bakti Asih.
Rumah sakit ini tengah menghadapi hampir ketersediaan yang penuh.
Ya, Ibu Putri Candrawathi.
Sedih itu manfaatnya adalah untuk meminta pertolongan kepada orang lain.
Untuk memastikan akuntabilitas di Kementerian Perdagangan ini berjalan dengan baik.
Dengan meminta kepada Dinas Kesehatan untuk diberikan lagi tenaga relawan.
Mereka yang terpapar COVID-19 didominasi pelaku perjalanan luar negeri dengan kasus asimptomatik atau tanpa gejala.
Untuk dicabut larangan ekspor dan turunannya untuk CPO ini.
Semua rumah sakit itu tak lagi bisa menerima pasien COVID-19 karena tidak ada tempat tidur yang kosong.
Akan mencukupi. Karena sekali lagi penambahan kapasitas rumah sakit atau faskes ini kan harus disertai juga dengan penambahan SDM satu.
Makin bertambahnya pasien COVID-19 yang datang ke RS Darurat Wisma Atlet memaksa pengelola untuk terus menambah kapasitas ruang perawatan.
Inilah kebinekaan yang luar biasa ini.
Penumpang mencapai 20 hingga 22 ribu orang per hari.
Artinya, ketika seorang memutuskan untuk menjadi pemimpin.
Setelah yakin bahwa Sun itu pantas.
Baik, Mbak Monika, dengan kondisi di mana ini reka ulang ya, di mana mereka harus merecall kembali memori.
Itu pemimpin yang punya visi, punya rencana, punya.
Namun memang faktanya ya memang angka mortalitasnya seminggu kemarin juga naik.
Di minggu-minggu kemarin kasus kami merawat paling 90-an.
Yang beredar di luar adalah dikatakan beliau tersenyum tipis.
RSUD Bumi Ayu juga mengalami hal sama.
Alwi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Tidak boleh khianat misalnya kan gitu.
Yang terakhir, jika masalahnya adalah pasokan bahan baku,
Jadi ini titik ini bisa di dalam pasar, bisa dekat dengan pasar.
Tapi beliau mendengarkan suara rakyat.
Jadi peraturan ini adalah untuk memastikan keterpasokan daripada bahan baku.
Artinya spontanitas ketika keduanya bertemu ya.
Ciri lainnya juga dapat dilihat dari kondisi fisik.
Bahkan 4.000 tahun, 4.500 tahun yang lalu sudah ada sistem seperti ini.
Terkait dengan kondisi ini bisa menimbulkan multitafsir di masyarakat.
Dalam ajaran Gereja Katolik.
Jumlah itu sudah termasuk 51 tempat tidur tambahan.
Tetapi kalau kita sudah menghitung sebenarnya dari apa yang kita kerjakan.
Maka intinya kita akan memilih seseorang.
Kalau Mbak Monika melihat seperti adegan yang diperagakan kembali saat ini, Mbak.
Seakan mendapatkan dukungan penuh dari Presiden RI Joko Widodo untuk menjadi suksesornya.
Mungkin di ruang tidur maksud saya.
Jadi dia merangsang ginjal untuk mengeluarkan cairan itu melalui kemih kita.
Untuk sementara mereka ditampung di ruang transit khusus.
Nah, inilah yang membuat kita harus menilai itu.
Yang bisa membeli kira-kira 2 liter perharinya.
Anak pertama dari Putri Elizabeth dan Philip ini menjadi pewaris tahta pada usia 3 tahun.
Sebelumnya, pada Oktober lalu, jumlah penumpang sekitar 18.000 orang per hari. Kanza Tamarindora, Heru Dwi Sudarmanto, Sidoarjo, Jawa Timur.
Ini yang paling tidak terampil belusukan adalah Pak Prabowo.
Memang sepertinya mereka hanya sekedar mengikuti rangkaian adegan.
Nah, orang yang merasa dirinya bertuhan berarti berperi kemanusiaan.
Orang-orang idealis itu kadang-kadang kan.
Ya, kebijakan itu selalu harus mempertimbangkan banyak hal.
Lokasinya berkampanye. Sejumlah tempat makan mulai dari warteg, kios, pedagang kaki lima hingga gelar.
Bea Cukai menyelamatkan potensi kerugian negara sebesar 241 juta rupiah.
Baik, bisa dipastikan ya Pak untuk pasokan dan juga harga minyak goreng stabil.
Tapi saya perhatikan dia berusaha semaksimal mungkin.
Seperti 4 tahun lalu pada pemilu 2019, tahapan demi tahapan pemilu 2024 pun sudah bergulir sejak setahun lalu.
Ya, jadi kalau ruang tunggu yang sementara ini masih idle sekitar ada 3 sampai 4 ruang tunggu.
Mbak Monika, ini saya mungkin akan mencoba untuk mengulang kembali.
Ya, ini merupakan adegan pertama kali Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi bertemu.
Beruntung ribuan pita cukai palsu yang dicetak belum sampai keluar dan digunakan oleh pihak tak bertanggung jawab.
Berarti ini merupakan bagian dari rekonstruksi.
Dampak emosinya juga agak sedikit berkurang ya.
Putri menambahkan agar tubuh tetap bugar di tengah udara yang panas.
Lainnya yang suka belusukan ke lokasi yang biasa dijadikan tempat berkegiatan masyarakat seperti
Karena memang telentang menghadap ke atas gitu ya.
Gitu kan, ke call center juga menyampaikan seperti itu, ya sudah kita beri waktu untuk mengirim.
Kemudian juga netizen mengatakan sepertinya mereka biasa-biasa saja.
Cara jalan dari capres nomor urut 2 ini.
Terus kemudian pelukan dan sebagainya.
Padahal kita tahu manusia tidak ada yang sempurna.
Kalau di sini adalah pasca rekonstruksi ya, Mbak.
Kemudian rasa bersalah ditunjukkan dengan bagaimana itu.
Dan dengan begitu ketersediaan itu kita jamin ada.
Tapi orang menyebut nama dia sebagai orang yang pantas.
Tanpa berpura-pura tampaknya ya.
Bahwa kita membutuhkan sekarang ini antara 8 juta.
Itu yang memang banyak menularkan dari COVID.
Maka ketika duduk di kursi itu pun, ya, itu semuanya sudah kembali.
Dua putrinya dinikahkan dengan Sun.
Jadi ini akan memakan waktu dalam seminggu dan 2 minggu yang akan datang.
Terlihat sedang tertidur, mungkin di ruang tidur maksud saya.
Ya. Ketika seseorang itu melakukan rekonstruksi ulang di tempat-tempat
Sudah mengenal dan menggunakan internet terkhusus para pemilih muda.
Jadi nanti ini beli minyak gorengnya juga dengan elektronik.
Untuk mengikuti proses ini secara baik dan menuntaskan sampai yang sebenar-benarnya.
Yang nanti akan disebar di 10.000 titik.
Masukan, tetapi yang pasti bahwa pemerintah kemarin sudah diumumkan oleh Menteri Koordinator.
Karena banyaknya dari masyarakat yang tidak membeli dari minyak goreng curah ini.
Kampanye dengan belusukan masih menjadi strategi yang dilakukan oleh semua pasangan calon presiden.
Ke dalam satu sistem yang namanya pelaku usaha jasa logistik eceran.
Ya, kalau menurut saya kita harus mencari yang terbaik daripada yang jelek-jelek itu misalnya gitu kan.
Tapi kan di lapangan juga puskesmas juga mereka kesulitan kadang-kadang janjian dengan bis sekolah kuning itu kan yang biasa nganter ke tempat kita.
Jadi di dalam kita, di dalam ajaran Hindu, yang mampu, kata kuncinya adalah yang bisa menegakkan dharma.
Bagian sesuatu yang tadi dibuat mungkin dari kuasa hukum.
Jadi masyarakat tentunya lebih bisa memahami untuk kondisi saat ini.
Artinya kalau kita sungguh-sungguh bisa mencapai pada titik yang hampir sama lah dengan Rasul. Iya.
Baik, jadi ketika ada sebuah justifikasi mereka terlihat justru seperti orang tidak merasa bersalah.
Ya itu sebenarnya bisa juga menjadi semacam mendekati itulah kira-kira.
Yang mungkin membutuhkan dari minyak goreng curah dengan harga Rp14.000.
Dan itu wajar sekali ya.
CNN Indonesia Breaking News.
Tetapi juga dananya itu juga mesti dipersiapkan.
Dan menggantinya dengan subsidi minyak goreng kemasan sederhana.
Tapi gara-gara isi tas tadi akhirnya kita tidak memperhatikan kualitas empat itu.
Wakil presiden untuk pemilu 2024. Sebelumnya, gaya kampanye blusukan pernah dipopulerkan oleh
Apa yang sudah pernah dilakukan.
Nah, ini konteks ini yang barangkali mungkin perlu menjadi perhatian kita.
Bahkan termasuk yang paling tinggi dalam sejarah.
Jadi sebagai hulunya kan masyarakat luas.
Intensitasnya masih cukup tinggi hingga Desember.
Akhirnya memang terbukti memang dia baik.
Daripada program ini akan berjalan secara transparan dan akuntabel.
Padahal Sun itu konon bukan orang Han.
Menggambarkan apa yang mereka rasakan pada saat mereka melakukan adegan.
Daya tampung pasien pun kini diambang kritis. Lalu seperti apa perjuangan para tenaga kesehatan yang harus kembali bekerja ekstra di sana?
Kemudian pilihan bersama untuk kebaikan dan seterusnya.
Melihat semata-mata ini dari kacamata kompetitif.
Tidak ada salam atau ucapan perpisahan.
Memang ini adalah bagian-bagian daripada trading terms.
Nah, prinsip kita adalah memang memilih orang yang
Verdi Sambo di depan rumah, kemudian Putri Sandrawati di belakang.
Beserta calon wakil presidennya.
Nanti KTP-nya itu ada readernya di penjual, di pengecer.
Dan ini adalah equilibrium atau kesetaraan daripada produk kebijakan tersebut.
Klip pertemuan antara Verdi Sambo dan istrinya Putri Candrawati.
Yang kemudian terpilih adalah orang yang terbaik.
Dan kesuksesan daripada program itu merupakan buah bibir daripada komitmen Indonesia.
Pemilihan dalam konteks legislatif misalnya.
Kemudian kita coba kembali ke foto-foto yang secara close mungkin bisa diputar kembali terkait dengan ekspresi mungkin bisa terlihat ya Mbak Monika.
Dan apakah cara ini masih efektif buat menggugah para pemilih potensial?
Kalau misalnya ada pemilih yang merasa tidak ada.
Jumlah itu setara dengan 44,03% dari kapasitas total hunian Wisma Atlet.
Itu juga adalah mempertimbangkan daripada hal-hal yang penting.
Mulai ada yang merasa iba, emosi, dan penilaian yang lain.
Ya, satu scene yang sudah dipersiapkan.
Jadi kalau kita lihat seperti diutarakan oleh Bapak Presiden terutama.
Dan tentunya juga memikirkan adanya aspek-aspek yang kita mesti pikirkan.
Di zaman sekarang, masifnya penggunaan jaringan internet dan juga keberagaman kanal sosial media.
Oke. Semoga kita segera melewati masa masa ini, Pak Arifin.
Sepeninggal Ratu Elizabeth II, sang anak sulung Pangeran Charles naik tahta menjadi Raja Inggris.
Konsumsi buah-buahan dengan kandungan air yang tinggi juga bisa jadi pilihan.
Dan ini merupakan bukti daripada ketersediaan dan mudah-mudahan dengan harga 14.000.
Lalu apakah ekspresi dan gestur Putri Candrawathi serta Sambo kemarin?
Sampai tanggal 18 Januari 2022, pasien COVID-19 varian Omicron sudah diketahui berjumlah 882 orang.
Ini ada yang bilang, jangan melibatkan agama dong dalam politik.
Selain itu, ada 5 orang yang masuk daftar tunggu.
Saya mengamati di sini bahwa yang beliau sampaikan ini.
Nah, makanya karena kita tidak bisa mendengarkan verbalnya.
Ya, selain dengan vaksin yang tentunya harus kita lakukan bersama semua.
Dan lebih dari 890 petugas penyelenggara pemilu meninggal dunia saat melaksanakan tugas.
Tahapan demokrasi kita menentukan 5 tahun.
Sejauh mana lagi RSDC Wisma Atlet mampu menahan gelombang kencang kedatangan pasien COVID-19?
Beliau mengatakan saya akan melindungi marwah keluarga ya.
Dan industri ini nanti akan dijaga, dikawal oleh aplikasi digital juga.
Pasar tradisional yang ada di Indonesia?
Dengan apa yang sudah kita lakukan kepada rakyat tadi itu.
Dari industri masuk ke itu akan melewati.
Mengenai pelecehan seksual ya, emosinya pun harusnya ya ini keluar.
Sebenarnya mau langsung dijadikan raja.
Tentunya itu ada bagian daripada konsekuensi-konsekuensinya.
Untuk memastikan agar pemilih itu benar-benar nanti lebih kuat dorongannya atau motivasinya untuk memilih yang bersangkutan.
Tetapi justru malah saya mendapati beliau ini bukan tersenyum tipis ya.
Karma itu perbuatan, pahala hasil.
Jadi Dharma artinya Tuhan.
Sejahat-jahatnya orang ada sisi baiknya.
Pak Lutfi, ini ada keluhan dari sejumlah warga masyarakat.
Bahkan ada beberapa foto still yang mereka sedikit kayak berpegangan tangan.
Suhu udara yang panas dapat membuat kita mengalami dehidrasi ketika asupan cairan yang masuk ke tubuh kurang, sementara tubuh mengeluarkan cairan.
Nah, maka kita ingin membangun SDM.
Kita mengomentari ya gestur ataupun ekspresi yang ditangkap oleh Mbak Monica.
Siwarun itu orang yang rendah budi.
Kalau kita sudah berusaha semaksimal mungkin. Tolong didengar ini.
Aparat Bea Cukai membongkar tempat percetakan pita cukai palsu yang berlokasi di Semarang.
Nah, suri toladan itu punya makna begini.
Pemilu presiden di tahun 2014 dan 2019. Kini, gaya blusukan tetap eksis dan jadi cara para kontestan.
Dan kemudian akan dimasukkan.
Ya, saya tidak dalam ranah untuk menjustifikasi, tetapi hanya membaca emosi pada saat rekonstruksi ulang ini.
Artinya yang karena sudah terlalu malam itu sebaiknya besok dikirimnya.
terutama dari dari indonesia
Karena di 125 ini nyetaknya sudah cukup banyak.
Dari kitab suci, terjemah dan terusnya.
Ini tidak termasuk copras, capres, dan cawapres yang sekarang masih menggeliat.
Kalau ini merupakan pertemuan yang pertama.
Karena kemudian ini kasusnya meningkat cukup signifikan.
Baik, terakhir nih Pak Menteri, saya ingin mengutip apa yang disampaikan oleh ekonom.
Kami minta juga Satgas untuk terus meningkatkan pengetatan ya, dan penegakan dan pemberian sanksi kepada semua unit-unit kegiatan.
Hajatan ini diikuti oleh semua pihak, tidak terkecuali para agamawan.
Ini beliau pada saat ada di ruangan yang apa namanya, yang di depannya ada meja, gitu.
Khusus untuk sektor kritikal, kegiatan kerja di kantor diizinkan hingga 100% dari kapasitas.
Temanya adalah untuk mengidentifikasi kejujuran gitu ya.
Bukan kandidat yang masuk kategori generasi yang akrab dengan media sosial.
Dan kemarin terakhir 590, hampir 600 itu sudah kita lakukan pengereman.
Seperti apa Pak Arifin, agar ini juga bisa menjadi gambaran bagi publik di luar sana.
Tips lainnya adalah gunakan tabir surya dan gunakan baju lengan panjang.
Mungkin dalam 20-30 tahun terakhir kita akan jalankan lagi buffer stock tersebut.
Sehingga menciptakan kecenderungan para konstituen untuk memilih calon yang dianggap.
Sebagai konsultan penghubung kepada pengusaha ya Pak Menteri.
Tetapi saya ulangi lagi bahwa kebijakan-kebijakan itu.
Kalau misalnya kita anggap ini adalah merupakan salah satu dari 78 adegan.
Terima kasih banyak atas waktunya Pak Muhammad Lutfi.
Dalam artian boleh jadi memang ini hanya mereka adegan.
Perusahaan atau kantor yang melanggar akan dikenai sanksi seperti denda dan larangan beroperasi.
Mudah mengantuk, mudah lelah.
Dan kemudian sesuai yang disampaikan oleh Pak Ferdy Sambo pada saat jumpa publiknya pertama ya.
Tetapi kita akan mem-beef up atau akan membesarkan menjadi 10 juta.
Dan tentunya ketika kebijakan itu dirubah lagi untuk dibuka keran ekspornya,
Di tengah kesibukan Pak Menteri yang masih melakukan hal-hal ke depannya.
Ini akan CPO dan minyak goreng ini akan masuk ke industri.
Ya, kalau saya perhatikan di sini, beliau masih memiliki kekuatan untuk kembali memberikan instruksi ya, bagaimana kondisi pada saat itu.
Kemudian kalau kita bicara mengenai gestur ekspresi dari seseorang, baik itu tersangka maupun pengakuan korban.
Ya, segalanya harus apa, sak madyo kalau orang Jawa bilang ya.
Penelitian menunjukkan bahwa memang cara paling efektif untuk mendapatkan keputusan pemilih untuk memilih kita atau tidak.
Bisa diterima hari itu juga.
Akibatnya rumah sakit ini tidak lagi menerima pasien corona.
Hajatan politik nasional ini diikuti oleh 24 partai politik dan 9.900 lebih calon legislatif.

Apalagi ketika kita bicara tentang kepemimpinan nasional di berbagai level.
Dan memastikan bahwa di pengecer itu harga Rp14.000.

Presiden Joko Widodo memutuskan membuka kembali larangan ekspor minyak sawit mentah dan sejumlah produk turunannya.
Apakah ini menunjukkan bahwasanya memang tadi ada dikatakan.
Pembunuhan, eksekusi, maupun pada saat mereka kemarin hanya melakukan rekonstruksi.
Ada nama tidak asing, Lin Che Wei, yang diketahui merupakan penasihat kebijakan.
Dengan sesaat karena kita hanya punya data waktu di Makobrimob pada saat reka ulang dan SIM ini ya.
Sampai ke liang kubur pun kita harus benar.
Karena nggak ada suaranya, tetapi yang bisa saya highlight di sini adalah.
Dan juga koordinasi antar lintas kementerian.
Golput itu nggak baik.
Ya, mungkin Putri Candrawati tidak mewakili emosi ketika kegiatan eksekusi.
Kalau kita sampai menerima atau memberi seperti itu.
Mungkin bahkan terlahir sebagai saudara kembar sekalipun.
Kalau ini bukan merupakan apa namanya.
Nah, ini yang akan kita menjadi basis untuk ketersediaan dan keterjangkauan di.
CPO dan turunannya bagi kementerian Anda.
Ini. Jadi itu yang harus dipegang bahwa protokol kesehatan itulah satu-satunya cara.
Nah, ini saya melihat ya bahwa ini tidak cukup spontan ya dilakukan.
Peraturan menteri ini?
Artinya memang prediksi-prediksi seperti ini sudah diprediksi akan terjadi dan benar-benar terjadi.
Saya tidak mau mengomentari masalah itu.
Karena suatu saat bisa jadi kamu nanti berbalik menjadi cinta gitu.
Kita play sedikit adegan ini.
Kondisi ini dialami RSUD Pasar Minggu yang sudah menyediakan 265 tempat tidur.
Atau sebelumnya mungkin di ruangan lain sudah ada sebelumnya.
Pasien kita ada waktu itu kita rawat.
Ya, saya selaku Satgas di Wisma Atlet Kemayoran.
Ada zat dalam kopi atau teh yang merangsang ginjal untuk mengeluarkan cairan lebih banyak.
Artinya yang sekarang relatif kemudian sudah bisa belajar dari yang kemarin ya Pak.
Kalau dalam Islam itu antara yang menyuap dan yang disuap.
Maka kita ingin menentukan 5 tahun ke depan.
Seperti Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo.
Bersama Breaking News dan saat ini kita akan berbicara bersama Monica Kumalasari, pakar gestur dan mikro ekspresi untuk membahas gestur dan ekspresi para tersangka pembunuhan Yosua.
Atau mungkin juga merasa grogi, bingung harusnya seperti apa.
Dan ini kita sudah benarkan dengan proses-proses yang baru ini.
Berasal dari partai yang sama dengan Presiden RI Joko Widodo.
Kita kembali ke Mbak Monika. Mbak Monika, kita akan coba memutar kembali scene berikutnya terkait dengan Putri Candrawati dengan Yosua.
Ya, ini Ibu Putri Candrawathi sedang menjelaskan seperti apa peristiwa yang terjadi Ibu Putri Candrawathi.
Nah, dalam hal ini ya, ketika mereka berpisah gitu.
Yang harus direkonstruksi ulang ya.
Terlebih dengan adanya virus varian Delta.
Maka saya kira kalau misalnya orang-orang menempatkan momen pemilu itu dalam konteks seperti ini.
Kanzata Marindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Orang kepercayaan dari FS dan juga PC atau Putri Candrawati yang sudah bekerja cukup lama.
Jika ingin minum kopi atau teh, boleh saja, tapi seimbangkan dengan konsumsi air mineral.
Kita melihat bahwa akan terjadi keterjangkauan.
Apakah benar pasokan minyak goreng untuk kebutuhan nasional kini terus bertambah?
Jadi masih menunjukkan seseorang yang penuh dengan kekuasaan gitu ya.
Kalau masyarakat melihat kayaknya ini Bapak masih sangat.
Dalam konteks pemilu ya berarti kita ketika mencari katakanlah calon presiden, calon wakil presiden, calon anggota legislatif, DPD dan seterusnya.
Dan kemudian setelah itu dari Simirah dengan aplikasi digital.
Atau dipilih untuk menjadi pemimpin.
Jadi setiap hari waktu itu ada yang meninggal dua, tiga, bahkan pernah sehari itu sampai empat. Jadi.
Jadi kita bisa melihat di situ bahwa program ini memang dipakai.
Meski begitu, masyarakat juga bisa menilai terkait siapa kontestan yang bisa melakukan gaya blusukan dengan cara natural maupun terstruktur. Ya, ternyata pertanyaan sederhana, bagaimana cepat cari kerja, gitu.
Untuk hari ini agak mungkin mudah-mudahan agak ini ya, agak longgar di sini mudah-mudahan.
Karena mereka terlihat biasa-biasa saja begitu dengan adegan-adegan diperagakan kembali.
Untuk menjadi bagian daripada solusi daripada perubahan iklim dunia.
Jadi efek-efek mungkin pasca Lebaran.
Dan dia seperti merecall kembali gerakan-gerakan karena tadi seperti dia menginstruksikan, oh seperti ini, seperti itu, meskipun secara audio tidak terlihat dan tidak terdengar jelas.
Dalam arti kita ya kalau misalnya ini.
Emosi yang sangat tinggi bagi keduanya.
Sementara intensitas hujan pada Januari
Kegiatan kerja di kantor diperbolehkan sampai 75% dari kapasitas.
Jadi
Jadi bukan, jadi sebenarnya bahwa prinsip agama itu kan terselenggaranya kebaikan.
Tapi kita juga berbicara soal ekspor CPO dan turunannya ini akan dibuka kembali.
Yang akan dilakukan oleh pemerintah ke depannya, terutama tugas Anda sebagai Mendak.
Maka yang kita perhatikan adalah episodic memory.
Keterisian rumah sakit sudah mencapai angka 85,7%.
Bahwa ketersediaan daripada minyak goreng, terutama minyak goreng curah.
Pada zaman Yao Sun I.
Tiga orang di dalam tempat percetakan yakni ER, EHS, dan MM langsung diamankan petugas.
Apakah Ibu Putri merasa memiliki kesalahan?
Di dalam agama Konghucu yang kurun waktunya sudah hampir 5.000 tahun ya usianya.
Nah, memang di antara keenam kandidat ini ya Pak Prabowo yang kurang terampil.
Dan ini dipastikan harga 14.000.
Sun direkrut menjadi putra mahkota.
Ya, kita pernah terjadi di September dan di Januari.
Pada Juli 1969, saat usianya 20 tahun, ia dinobatkan sebagai Pangeran Wales ke-21.
Lebih rata-rata tiap hari, 5 hari selama seminggu sepekan ini.
Artinya memang sejauh ini untuk rakyat ini sudah bisa mendapatkan minyak goreng.
Kepemimpinan itu ada kemungkinan pemimpin yang menjadi rahmat bagi kita.
Kemudian bergejala sedang juga meningkat.
Dengan harga murah dengan menunjukkan iktp seperti itu ya Pak?
Ya, saya kira itu berlaku untuk semua strata politik ya.
Kalau dari mikronya nggak bisa dibaca karena beliau juga nunduk gitu.
Dan memang terlihat di sini Mbak Monika, Bu Chandrawati Putri itu terlihat cukup bisa mengingat mungkin ya.
Jadi itu kita bisa manfaatkan sebagai ruang tunggu untuk penumpang.
Tuhan melihat seperti rakyatku melihat.
Saya kira omongannya itu bisa dipegang lah kira-kira gitu.
Dia tidak meminta putranya yang ada 9 orang.
Rumah sakit swasta rujukan COVID-19 ini terpaksa menolak pasien COVID-19.
Karena kasus COVID-19 yang meroket dan juga sudah tembus angka belasan ribu perharinya.
Dan itu akan keluar persetujuan ekspornya secara elektronik.
Yang terpenting adalah untuk masyarakat dan rakyat Indonesia.
Titik rencananya, atau setidaknya ada di 18.000 pengecer.
Agak aneh pelayan itu menipu majikan.
Apabila didapati melanggar, ya harus diberi sanksi.
Hari ini kita sudah mencapai di 2.500 titik.
Dan ketika suara rakyat itu menyebut nama Sun.
Kunjung mengunjung, makan-makan bersama.
Tapi kemudian kita tidak ikut berpartisipasi ya, berarti kan kita menyerahkan kan.
Untuk menambah daya tampung pasien, rumah sakit ini tengah menyiapkan
Apakah perkantoran, mal, pasar, ya, tempat-tempat umum lainnya, termasuk tempat pariwisata.
Disebutkan bahwa pemimpin itu kalau bisa memiliki sifat ini.
Yang pertama, menugaskan Perum Bulog mengambil alih setidaknya 40% dari total distribusi minyak goreng.
CNN Indonesia Breaking News. Ya, kita kembali.
Tapi di dalam Konghucu soal kepemimpinan itu jelas.
Nabi ke-30 dari rangkaian Nabi.
Jadi kunci yang pertama adalah pemimpin yang bisa dipercaya.
Nah, ini yang mungkin sesungguhnya kita nggak boleh.
Di pasar-pasar ini sudah melimpah, ya, lebih dari 120 juta liter sekarang ada existing di pasar-pasar.
Ya sebenarnya kalau memetakan situasi sudah dari dulu dipetakan kan.
Kita minum teh tidak diimbangi asupan cairan sehingga kemungkinan kita dehidrasi.
Kebiasaannya bermalam di rumah warga ini ternyata sudah dilakukan sejak masih menjabat sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Terima kasih, selamat pagi.
Kemudian rasa tenggorokan kering.
Dan kemudian kita akan bisa menjamin dalam closed loop ini.
Ya tadi, boleh kita anggap sebagai rezeki.
Di mana nanti distribusi itu adalah closed loop.
Ini adalah salah satu rumah sakit dari 140 rumah sakit rujukan COVID-19.
Yudas Iskariot aja dimaafkan.
Dinilai terlihat seperti tertatih dan dianggap kurang cocok melakukan belusukan.
Dan membantu mengarahkan perjalanan bangsa ke depan.
Baru mereka desain, sudah ada contoh cetak, belum bisa mengidentifikasi si calon pembeli.
Nah, sehingga sudah merasa bahwa mendapat dukungan.
Tetapi ada ekspresi kemarahan.
Kalau pemetaannya ya pokoknya pasien yang dirawat di sini kan ya, yang gejala ringan, berkomorbid.
Penerapan protokol kesehatan penumpang pun diingatkan secara rutin melalui pengumuman.
Nah, kalau yang muncul juga lagi takut, ya.
Gaya belusukan Ganjar tak hanya sekedar mengunjungi lokasi-lokasi berkegiatan warga.
Untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami.
Para tokoh agama ini angkat bicara.
Tadi misalnya kan kita kriterianya 4 tadi misalnya.
Jadi semua punya sisi plus minus.
Dengan adanya lonjakan kasus COVID-19 yang disertai penambahan varian Omikron.
Ya, itu diharapkan kriteria ini selalu menjadi.
Dan ini kita siapkan untuk 300 juta liter.
Kemudian kita sulit untuk diajak berpikir.
Di kursi itu kita mendapati ada makro gestur yang sepertinya low power pose.
Dan untuk itu dia punya plan untuk menuju ke sana.
Ya, Pak Prabowo itu masuk generasi di atas baby boomer kan.
Rekayasa yang dilakukan gitu ya.
Saya utarakan bahwa ini proses hukum, kami serahkan kepada yang berwenang.
Maka tubuh akan menjadi frozen atau mengkeret.
Kalau itu bahasa-bahasa itu akan memberikan jaminan keamanan.
Karena kita pecah ke Tower 8 di Pademangan untuk hari ini.
Kalau kita mengibaratkan bangsa ini sebagai satu perahu.
Ya tentu semua ada sanksi pengawasan, monitoring tetap dilaksanakan.
Dan kalau menurut saya juga apa namanya, setelah dipeluk gitu ya.
Kondisi naiknya pasien yang masuk ke
Ada juga emosi rasa takut.
Setelah 5 tahun satu pemerintahan berjalan.
Akan memilih. Dimulai dari paslon nomor urut 1 yakni Anies Baswedan. Hampir sama dengan capres.
Karena seperti bambu yang lurus itu ada ruasnya.
Raspasia, Nedi Pranedia, Jakarta.
Termasuk di semua strata ya, Mo.
Itu gimana sih Pak? Kok apa namanya dukungan terhadap kandidat itu sampai begitu rupa?
Karena komunikasi di mute oleh pihak kepolisian sendiri.
Berbeda suku, pilihan agama, dan.
Kondisi yang dirawat di Wisma Atlet Kemayoran untuk yang gejala berat, mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami.
Bukan iktp, jadi dengan nomor induk kependudukan NIK dengan bentuk KTP.
Di mana pernah menjadi sesuatu yang syarat dengan muatan emosi.
Ini sesuatu hal yang agak susah dipahami ya.
Emosinya semuanya sudah keluar.
Beragam komentar dari masyarakat menyeruak.
Apa yang Anda tangkap dari masukan dari ekonomi ini, Pak Menteri?
Blusukan masih menjadi strategi kampanye bagi masing-masing kontestan calon presiden dan calon.
Terkait bagaimana mereka menunjukkan kedekatan, emosi.
Baru uji coba untuk mendapatkan yang paling baik lah untuk dicetak menjadi pita cukai palsu.
Kebetulan saya sempat zoom juga di sini.
Enam kandidat ini ya, kan ada tiga capres, ada tiga cawapres kan, kan enam orang.
Tapi untuk saat ini hingga Desember nanti diperkirakan juga intensitasnya juga masih cukup tinggi dan durasinya juga masih cukup lama begitu.
Mereka tidak mampu merepresentasikan kondisi sesungguhnya.
Nah, ini adalah suatu sistem yang baru berbasiskan teknologi digital.
Terakhir kali melakukan belusukan ke kawasan Kampung Sawah, Cilincing, Jakarta Utara pada 30 Desember 2023 lalu.
Hingga kemudian menguak adanya peran mafia dalam krisis minyak sawit di Indonesia.
Sedangkan sebuah mesin cetak juga dibawa petugas sebagai barang bukti.
Verdi Sambo, kemudian juga Putri Candrawati akhirnya duduk bersama.
Warga masyarakat tidak perlu khawatir untuk membeli minyak goreng.
Kepada salah satu BUMN untuk memegang buffer stock tersebut.
Jadi ada satu kata yang mengatakan seorang Cince.
Anda yang ingin Anda sampaikan kepada warga masyarakat luas di Indonesia?
Karena salah satu kalau ini adalah ekspresi takut atau kesedihan ya.
Saya pribadi, kemudian juga CNN dan masyarakat mungkin bisa mendapatkan insight terkait hal ini.
Kata kuncinya, jadi pemimpin nasional harus mampu mengimplementasikan nilai-nilai Pancasila.
Artinya seperti sudah beliau ini sedang building satu, membangun satu scene, satu keadaan atau kondisi.
Dan kemudian pabrik minyak goreng dijaga oleh aplikasi digital Simirah dari Kementerian Perindustrian.
Agak pusing dan tetap semangat mengingat juga ada penambahan pasien yang terjadi di Wisma Atlet ya.
Ya, mudah-mudahan nanti dengan adanya Tower 8 ya ini pemecahan konsentrasi tidak terlalu krodit yang ada di Tower 6, Tower 4 maupun 5 yang Wisma Atlet Kemayoran.

Dalam pengertian bahwa misalnya dalam Islam kita disuruh memilih pemimpin yang punya, kalau dalam sifat-sifat Nabi itu kan.
Pemprov DKI Jakarta akan melakukan pengawasan terhadap kegiatan kerja.
Dan kita tahu untuk harga minyak goreng saat ini tentunya menjadi perhatian dari publik.
Berarti asumsinya ini sudah di setting begitu ya, Mbak Monika?
Membawa sebuah reaksi ataupun respon dari para netizen masyarakat.
Tapi ada satu ciri khas Anies, ketika sedang blusukan, dirinya sering terlihat menyantap kuliner di
Dan keterjangkauan dari minyak goreng curah.
Dan kemudian kalau kita lihat di tempat-tempat yang berpenduduk padat,
Oke, dalam scene ini, saya mengatakan scene ini ya, kita define dulu.
Nah, dalam konteks ini kan menyuap dan disuap dalam kepemimpinan gitu ya.
Monica Kumalasari, pakar gestur dan mikro ekspresi.
Masyarakat terbelah oleh dukungan politik, bahkan tewas dalam bentrokan terkait pemilu.
Termasuk juga minum minuman yang manis.
BMKG Stasiun Meteorologi Kelas 1 Juanda Surabaya menyatakan secara umum wilayah Jawa Timur sudah memasuki musim hujan pada November.
Meskipun hanya secara parsial dari video maupun foto tadi sedikit banyak.
Akan juga dibeli dengan KTP yang kemudian akan direkonsilasi juga dengan digital.
Lalu ketika jadi nggak terlaksana.

Agama Konghucu sendiri sebenarnya nilai-nilai
Pemerintah resmi menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 2 hingga 24 Januari 2022.
Dan karena sudah diinisiasi di dalam bahwa Pak Ferdy Sambo itu baik-baik saja dengan gesturnya kepada beliau.
Janganlah kamu membenci sesuatu terlalu berlebih-lebihan.
Sebenarnya ini menjadi pelajaran kita bersama bahwa memang kenaikan-kenaikan setelah liburan panjang.
Tapi strategi belusukan Prabowo boleh juga lah.
Dharma di sini artinya Dharma tidak ada yang mendua.
Pada tahun ke-12 pemerintahan kakeknya, Raja George ke-6.

Diberlakukan, ada keluhan, kemudian harga dari TBS, tandan buah segar.
Untuk memaafkan itu tentu.
Sampai malam ini juga banyak yang mengantar.
Tetapi juga kita tidak tahu apakah memang ini juga.
Bisa ditemui dalam jarak tidak lebih dari 2 sampai 5 kilometer.
Dalam program minyak goreng rakyat.
Kepada istrinya ya secara emosional gitu.
Untuk memastikan supaya kita tidak bisa dikurung atau dipojokkan oleh pedagang dan spekulan.
Karena kita mempunyai memerlukan buffer.
Ideologi negara kita dan seterusnya.
Untuk menggalinya, saya sudah tersambung dengan Komandan Lapangan RSDC Wisma Atlet, Letkol Laut M. Arifin lewat sambungan telepon.
Pemilu adalah proses pemilihan pimpinan, ya, pergantian kekuasaan dan sebagainya.
Ini menyebabkan harga tidak bisa dipastikan di 14.
Dia minta waktu untuk menjadi semacam ban serep lah.
Setelah larangan ekspor dicabut.
Untuk sektor esensial seperti keuangan, perbankan, pasar modal, perhotelan, teknologi, dan industri orientasi ekspor.
Membuat setidaknya 4.000 dari 18.000 pasar di Indonesia ini sudah mendekati HET.
Dan kali ini kita akan melihat bagaimana reaksi dari Putri Candrawati.
Saya tidak dalam kapasitas untuk kita juga nggak tahu bagaimana nanti respon penyidik ya. Nah,
Kita tahu bahwa publik tahu kalau Anda menyuarakan bahwa ada mafia minyak goreng.
Dapat dimaklumi bahwa karena tempatnya bukan merupakan tempat TKP yang sesungguhnya.
Jangan lupa berolahraga dan beristirahat yang cukup.
Di situ sudah ada ucapan yang mengatakan Tuhan mendengar seperti rakyatku mendengar.
Ada tiga raja itu 2500 tahun sebelum Masehi.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.
Dan ini akan mengkompensasi daripada permasalahan-permasalahan yang diutarakan.
Itu juga memungkinkan kita terdehidrasi, apalagi tidak diikuti dengan konsumsi air yang cukup, air mineral yang cukup.
Karena memang beredar komentar dari masyarakat yang melihat.
Mendaftarkan diri untuk minyak goreng murah.
Kemudian yang di gejala berat juga naik.
Sampai CNN Indonesia Plus Minus ini dibuat, tahapan hajatan politik bangsa Indonesia itu akan memasuki fase pencalonan DPD.
Satu orang boleh membeli 2 liter perharinya menunjukkan KTP.
Nah, ini yang muncul adalah subtle expression.
Dalam arti tertentu memang.
Setelah itu, masuk masa kampanye.
Berbasis aplikasi untuk 150 juta orang.
Nanti satu bulannya ada setidaknya 300 juta liter.
Dengan sebutan Ngopi Bareng Gubernur.
Kita harus melihat bahwa kalau ini crucial, ya.
Sehingga kampanye belusukan secara langsung bisa semakin efektif.
Terselenggaranya keadilan, terselenggaranya kesejahteraan, terselenggaranya keamanan, ya kan? Nah.
Bahwa kebijakan ini diambil untuk kepentingan bangsa dan rakyat Indonesia.
Terakhir, ada Ganjar Pranowo sebagai capres nomor urut 3.
Nah, dari pandangan Romo kira-kira
Kemudian kalau kita melihat dari kebijakan yang sudah diberlakukan.
Kemarin itu sampai ada pembelahan.
Dan Mbak Monika pasti juga sering terlibat sebelumnya ya, Mbak.
Jadi memang kondisinya saat ini memang crowded.
Yang bahkan sering mau dicelakakan oleh ibu tirinya.
Yang terutama saya ingin tahu dulu Pak Lutfi.
Agar bisa tahu perilaku Sun sehari-hari.
Mantan Danjen Kopassus yang sudah ikut kontestasi dari 2009 ini.
Nah, salah satu misalnya air liur kita sudah semakin pekat.
Selain itu, kebutuhan cairan juga bisa dipenuhi dengan mengkonsumsi hidangan sayur yang berkuah.
Presiden ya sudah ditentukan.
Mendeteksi gejala dehidrasi juga penting.
Jangan sombong karena masih muda, karena cantik, sehat, ya, karena pinter, ya, karena pangkat, jabatan, kedudukan atau turunan.
Ya, saya tentunya ini kan banyak sekali.
Akan dioperkan kepada jaringan closed loop tersebut yang kita sebut PUJLE tersebut.
Seperti di Boyolali, Wonosobo, Lampung, Sumatera Utara, Tasikmalaya, dan lainnya.
Memilih pemimpin yang begitu sempurna.
Karena ini hanya sekedar temporary emosi.
Hal ini berbeda dengan menambah fasilitas kesehatan.
Ya seperti pisau lah, bisa untuk memotong mangga, disajikan pada anak, suami atau istri yang tercinta.
Posisi tidur itu kita tidak bisa melihat personality seseorang dengan gestur pada saat dia atau seseorang itu tidur ya.
Karena ini kan di shoot dan sebagainya.
Mbak Monika, kalau tadi mengatakan terlihat tidak spontaneous.
Juru bicara pemerintah untuk COVID-19, Dr. Resha Borto Asmoro menjelaskan.
Menginformasikan satu skrip yang sudah dipersiapkan.
Karena di dunia ini sebenarnya semua ada yin-nya dan ada yang-nya.
Monika, kita ada beberapa scene lain yang mungkin.
Dan setelah itu nanti, setelah demo ini berjalan,
DPR pusat, provinsi, dan kabupaten kota, hingga pencalonan presiden dan wakil presiden.
Bahkan sudah satu tahun lebih kita bersanding dengan COVID-19 ini.
Mematuhi protokol kesehatan dengan baik dan benar.
Tetapi kok muncul kemarahan itu dan dominan sekali.
Tapi juga pasti ada banyak kekurangan.
Gaya blusukan atau temu muka bisa juga dilakukan secara non-fisik untuk bisa berinteraktif dengan calon pemilihnya.
Baik dari petani hingga pelaku usaha, DPR, dan ekonom.
Dan sebaliknya, mencintai sesuatu terlalu berlebihan, tapi suatu saat bisa jadi kita malah benci.
Itu kan hanya wasilah untuk terselenggaranya kebaikan. Gitu? Nah.
Dan di sini pas kebetulan kalau masih ada.
Lalu untuk parking stand juga jumlahnya juga sudah kita sesuaikan.
Ada memang zat senyawa yang memang memungkinkan zat itu memungkinkan kita untuk berkemih.
Jadi ini merupakan bagian-bagian yang kita selalu pikirkan.
Pemilu itu dijadikan ajang kompetisi ya.
Meski disambut kerumunan warga, tapi banyak juga yang mengomentari gaya blusukan Prabowo.
Itu kan bukan kebiasaan Orde Baru tuh.
Dan sebagai ciptaan kita tentu tidak sempurna.
Tetapi di sini kita melihat biasa-biasa saja.
Terima kasih banyak sudah berbagi informasi kepada kami terkait situasi yang terjadi di Wisma Atlet.
Atau ini di sela-sela adegan, di sela-sela scene yang terjadi.
Tetapi kalau kita potong-potong ya scene ini lebih kecil-kecil lagi.
Yang dalam bahasa Kristiani.
Jadi kalau kita lihat dari program ini,
Yang kalau dalam bahasa Konghucu itu pemimpin yang 这人用.
Di mana sampai tanggal 14 Januari diketahui sebanyak 276 telah selesai isolasi.
Tapi kalau janji akan terselenggaranya keadilan.
Tersangka mencetak pita cukai palsu di saat malam hari agar tidak diketahui pemilik percetakan.
Saat ini adegan rekonstruksi dilakukan oleh korban Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Ya, setidaknya sifat-sifat tadi ya.
Sebelum memutuskan menutup keran ekspor.
Ini memang mungkin tidak bisa dibandingkan ya.
Pak Lutfi, tim kami di lapangan juga memantau di pasar-pasar tradisional.
Jadi baik yang menyuap maupun yang disuap.
Tapi setidak-tidaknya terbaik menurut
Itu kan sesuatu yang memang dalam agama ada.
Nah, kalau Pak Prabowo karena memang bukan kebiasaannya zaman ketika Pak Prabowo besar kan di zamannya Orde Baru.
Bandara ini pun menyatakan siap menerima pengalihan pendaratan jika terjadi cuaca buruk di bandara tujuan.
Baik, kondisinya crowded tadi menurut Anda.
Kendalinya memang ada di masyarakat luas.
Kita biarkan itu semua dalam proses hukum.
Tapi kemudian ada senyum tipis.
Beliau melakukan ini sebagai satu apa?
Kampanye dengan blusukan mungkin melelahkan. Menyantap makanan bisa jadi solusi isi tenaga sambil.
Artinya sebaik-baiknya orang pasti ada sisi negatifnya.
Gonta-ganti jurus pun menuai reaksi pro dan kontra.
Akhirnya yang terpilih tidak sesuai dengan keinginan kita.
Ya, jadi 5 hari ini memang banyak sekali yang masuk memang ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran di UGD kita.
Seharusnya tadi Mbak Putri, Mbak Monika mengatakan bahwasanya ketika merecall sesuatu yang emosional, yang traumatik harus ada ekspresi yang berbeda.
Kemudian tanda yang secara fisik yang bisa kita rasakan.
Karena semua tempat tidur isolasi telah terisi penuh.
Ataukah memang sebenarnya ini karena reaksi spontan pada saat itu?
Whether ini adalah merupakan salah satu adegan dari 70.
Dalam pengertian, ya kalau dalam bahasa sekarang ya pemimpin itu harus bisa mengkomunikasikan dengan baik.
Tetapi ketersediaannya itu kita hitung di tempat-tempat penduduk dengan yang padat.
Dilakukan pemerintah dengan menambah kapasitas rumah sakit pada saat ini cukup memadai.
Ya, sebagai gambaran memang seperti Januari, jadi pasien bergejala itu meningkat jumlahnya banyak.
Jangan sampai tidak memilih sama sekali.
Karena memang baru tahap desain.
Baik, mungkin Anda juga ingin menyampaikan terkait dengan aparat penegak hukum.
Berbekal informasi masyarakat, aparat Bea Cukai menggerebek sebuah tempat percetakan di Semarang.
ini atau PUJLE ini.
Jadi yang diterima di sini hanya orang yang bergejala ringan dengan komorbid, gejala sedang, ataupun gejala berat yang memang tempat lain sudah benar-benar tidak mampu menampung.
Apakah ini memang kaitan tadi merasa jengah, merasa tidak nyaman?
Masa pelayan menipu majikan itu kan.
Kemudian kedua saya bacakan, menghapus subsidi minyak goreng curah.
Tujuan utamanya sih untuk memilih ya.
Kemudian juga ada rasa bersalah dari pihak Putri Candrawati sendiri.
Secara keseluruhan yang kita lihat dan atau banyak beredar adalah banyak orang memperbincangkan mengenai dagu yang tetap diangkat ke atas.
Sehingga hal-hal yang berkenaan dengan emosi-emosi yang dialami pada saat itu.
Pelayanan dalam bidang keagamaan dan pelayanan dalam pemerintahan.
Jangan lupa, di Hindu ada hukum karma pala.
Memilih pemimpin itu adalah memilih orang.
Kalau kita lihat simbol yin yang, lingkaran, ada bentuk seperti ini.
Perlu di highlight lagi di sini bahwa.
Sehingga apalagi dalam kondisi seperti ini kita minum kopi.
Yang masuk ke Wisma Atlet juga ini lonjakannya cukup drastis.
Dan juga mendapatkannya baik itu minyak goreng kemasan maupun minyak goreng curah, Pak Menteri.
Namanya yang sedang dikerjakan oleh Kementerian Perindustrian namanya Simirah.
Pada saat seseorang marah, dia merasakan satu kemarahan.
Apa yang dijanjikan 5 tahun lalu itu ditunaikan atau tidak?
Kan untuk terselenggaranya kebaikan.
Dan Februari diperkirakan meningkat karena memasuki puncak musim hujan.
Tidak ada orang yang murni 100% baik atau buruk.
Pokoknya selama bulan Januari kita mengalami angka mortalitas yang paling tinggi sepanjang rumah sakit ini berdiri.
Bukan kejadian yang mengundang sesuatu yang dramatik.
Ini Pak Ganjar nginep di rumah warga buat menghemat biaya kampanye ya, Pak?
Yang kelihatannya agak susah berjalan pas blusukan.
Naiknya menukik dan masih stabil 6 hari ini sampai sekarang ini.
Agama, sastra agamanya seperti apa nih?
Artinya pasien dengan kondisi masuk kondisi kritis ya kalau sudah diintubasi seperti itu.
Jika dibutuhkan juga, gunakan pelindung kepala seperti topi dan pelindung wajah seperti masker.
Ya tentu dalam kapasitas sesuai dengan kepemimpinannya masing-masing kan.
Tanpa berpura-pura untuk belusukan.
Tetapi ada yang ditahan oleh beliau, ya.
Artinya ketemu langsung, ketemu di tempat-tempat.
Kami merasa bahwa harga ini tetap di level yang tinggi.
Terutama petani-petani dan juga industri kelapa sawit di dalam negeri.
Terkait dengan harga HET yang tengah diberlakukan oleh pemerintah.
Apakah itu the real position pada saat itu ya?
Selalu jadi topik yang sangat hangat kan gitu.
Kita sebut dengan minyak goreng rakyat.
Golput itu nggak baik.
Tentu banyak hal baik dalam perjalanan 5 tahun.
Nah, ini kekhawatiran itu kan muncul lagi.
Saat ini RSUD Pasar Minggu sudah mendapatkan 65 penambahan tenaga kerja.
Pak Arifin, mungkin ini seperti apa yang terjadi di bulan Januari ya tadi Anda katakan.
Bahkan para nabi pun ada musuhnya kan.
Itu di religi diajarkan seperti apa sih, Prof?
Sehingga warga dimudahkan dalam membeli minyak goreng murah?
Pada 23 Mei, Pak Menteri, yang akan diatur dalam Peraturan Menteri Perdagangan.
Yaitu bahwa kita ini menghasilkan devisa yang besar sekali dari industri kelapa sawit.
Bahwa sulit ditemukan di pasar Tebet Barat sekarang.
Kalau orang-orang baik juga nggak mau nyalon.
Tetapi kalau kemudian itu menggadaikan.
Memastikan untuk kepentingan bangsa dan rakyat Indonesia.
Saya menemukan ada ekspresi takut.
Asupan cairan tubuh seharusnya dipenuhi dengan minum air 2 liter setiap hari.
Setelah larangan dicabut oleh Pak Presiden terkait dengan CPO dan turunannya.
Tidak serta-merta karena dipilih langsung apa ya, langsung haus kekuasaan.
Jumlah pasien positif COVID-19 di tanah air pada 19 Januari kemarin mencapai 1.745 kasus.
Terlebih Jayadi menyebut lebih dari 70% calon pemilih yang ada di Indonesia.
Karena agama juga untuk menumbuhkan kesadaran rohani kita.
Ekspresi, gestur, dan atau bahasa tubuh dari Ferdy Sambo dan Putri Candrawati.
Dan mudah-mudahan dalam 2 minggu ke depan 10.000 titik.
Supaya bisa minum air mineral dengan teratur, dekatkan botol minuman dengan kita.
Yang memproduksi atau mencetak pita cukai palsu.
Misalnya saat berada di kantor, letakkan botol minuman di meja kerja. Atau saat berada di luar ruangan, bawa botol minuman.
Pak Lutfi, terkait dengan pasokan dari minyak goreng curah.
Angka ini merupakan yang tertinggi sejak Oktober 2020.
Jadi sesungguhnya kalau kita mau lebih dalam ya.
Mereka harus menutupi kondisi yang terjadi sesungguhnya.
Topik kepemimpinan ini luar biasa.
Ada aturan-aturan presidensial threshold. Aturan-aturan.
Tiga rumah sakit rujukan COVID-19 di Brebes, Jawa Tengah.
Mau Islam, Hindu, Kristen, Buddha, Konghucu, apa pun. Ya.
Jadi kita bisa melihat dari setiap tahapannya sampai ke sang pengecer itu.
Nah, ada apa ya dengan emosi-emosi yang saat itu dipertunjukkan?
Dan tempat tidur yang sudah kita ada semuanya sudah terpenuhi semua.
Atau memang kesepakatan kesepakatan terutama bagaimana penjual mendapatkan minyak gorengnya.
Pangeran Charles lahir di Istana Buckingham pada 14 November 19.
Menghadapi lonjakan ini, pihak RSUD mengaku kesulitan dalam ketersediaan tenaga kerja.
Ini tidak nampak seperti satu kejadian biasa saja.
Memang ada orang biasa yang memiliki sifat-sifat seperti itu?
Kemakmuran, keamanan, kenyamanan, kesehatan. Itu silahkan aja.
Kemudian INSW itu adalah Kementerian Keuangan.
Cince itu bahasa Islamnya insan kamil.
Ada yang merasa iba, kemudian ada yang merasa bahwasanya.
Tapi kalau kita ikut berpartisipasi artinya sudah ada ikhtiar.
Kalau semacam-semacam itu keterbelahan gimana, Bu?
Nah, maka kita juga ada Dharma Yuda, bertempur dengan benar.
Bagaimana Mbak melihat hal ini?
Dari yang terjadi di bulan Januari, sekarang mungkin sekarang sedang menuju ke arah sana.
Nah, itu menjadi satu tanda tanya.
Karena kita berjalan bersama sebagai bangsa.
Ya, saya sebagai abdi masyarakat tentunya merasa bahwa ini juga tanggung jawab saya.
Maka kita memperkuat SDM kami di sini, Mbak.
Dengan kondisi sekarang ya akhirnya kita bisa kritis ya Mas ya.
Program minyak goreng rakyat ini bisa didapatkan pada kesempatan pertama.
Hal ini dapat dilihat dari warna urin.
Jadi sebagai gambaran kepada masyarakat, memang kondisi saat ini adalah seperti mirip-mirip seperti Januari tanggal 24 gitu ya.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Breaking News.
Mbak Monika, apa yang bisa Anda lihat dari kondisi mereka berdua ini, Mbak?
Mungkin teman-teman produksi dan CNN Breaking News bisa kembali memutarnya adegan ini.
Tertangkap oleh mikro ekspresi, kamera mikro ekspresi saya, ya.
Bisa dicari minyak goreng dengan harga Rp14.000.
Yang tengah memproses kasus hukum mafia minyak goreng yang tengah berjalan di Kejagung.
Jadi ada karya nyata.
Dan hak itu bisa disalurkan melalui.
Mudah-mudahan untuk bulan ini, Juni ini tidak terjadi yang seperti bulan Januari.
Kan orang yang datang belusukan itu cenderung akan lebih disukai daripada orang yang hanya berbicara lewat media. Ya.
Tidak sedikit juga yang harus dilakukan intubasi di sini.
Bertempur terhadap dirinya, hawa nafsunya.
Ini yang kadang-kadang janji seperti itu boleh.
Partai, sebagai pribadi yang
Supaya tidak nampak kemarahan ini.
Tapi kan di Indonesia atau di dunia sekalipun tidak ada orang yang murni menjadi idola.
Lalu bagaimana untuk tanggapan Anda, Pak Menteri?
Menjadi program andalan Anda saat ini setelah larangan ekspor CPO dan turunannya dicabut.
Tetap rukun, tetap bisa rukun.
Nah, itu yang sempat bisa saya amati.
Kita pernah di angka terendah di 15% tanggal 18 Mei itu.
Ketika menghadapi mau pemilu seperti ini ya.
Ini satu minggu ini luar biasa kenaikannya.
Tetapi kita mengambil pengalaman daripada yang sudah ini kita akan kerjakan.
Persisnya sudah mulai sejak kapan, Pak?
Namun setelah itu seminggu setelahnya naik, naik, naik sampai paling drastis memang seminggu terakhir ini paling tinggi sekali.
Badannya juga masih tegap ya.
Atau saya biasa menerjemahkan insan yang beriman tapi juga berbudi luhur.
Dan tentunya juga industri kelapa sawit ini membawahi banyak sekali aspek-aspek.
Dengan macam-macam cara.
Yang dia layani adalah kepentingan publik.
Dharma juga artinya kewajiban.
Posisinya seperti orang akan diperiksa, kan ini seperti orang akan diperiksa di dokter gitu ya.
Nah, kita hanya bisa melihat adalah preferensi beliau pada saat itu dan hanya beliau yang tahu gitu ya.

Bahwa 10% itu akan menjadi buffer stock yang akan dipegang oleh BUMN.
Masalah biodiesel nanti kita akan bicarakan.
Karena tadi diinisiasi oleh Verdi Sambo.
Artinya memang tidak ada komunikasi yang terjalin Anda dengan Lin Che Wei ini.
Atau beliau mungkin merasa takut.
Ya tadi itu, jejak rekodnya dulu dilihat.
Dan kemudian di dalam situ nanti aplikasi daripada tengahnya itu.
Karena tadi ada rasa iba, rasa kedekatan emosional.
Ruang tambahan ini diperkirakan bisa dipakai Kamis malam.

Apakah ini merupakan satu kemesraan?
Oh, yang 5 tahun lalu kan juga ada orang yang berjanji.
Tapi dominannya adalah kemarahan. Nah,
Nah, ini juga tergantung kepada konteks yang saat itu merupakan signifikan event nggak?
Masuk ruang perawatan COVID-19.
Maka saya kira kalau kita kembali bahwa.
Kita tahu ada kemarahan, tapi kita nggak tahu kenapa marah.
Ekspresi atau emosi ya itu punya tujuan untuk supaya orang di sekitarnya itu bisa menampilkan respon yang tepat atau berempati.
Dari zaman Ramayana sampai generasi Z sekarang, ya.
Mengantisipasi supaya pasien tidak.
Sekarang kita coba beralih ke scene yang lain, mungkin teman-teman produksi bisa kembali mengulang.
Jadi ini semua digital memastikan bahwa ketransparansi dan akuntabilitas.
Nah, itu kita bisa manfaatkan ketika terjadi penumpukan penumpang yang harus turun karena divert tadi.
Itu tidak pernah bisa sama.
Tentu mekanismenya pada waktu itu langsung ya.
tentu saja cara buat trong spread
Maka kemudian caranya seperti apa?
Diki menambahkan, penambahan tenaga kerja kesehatan membutuhkan waktu yang tidak sebentar.
Jadi Cince menurut saya sama Mas Imam kan tentu bisa berbeda.
Oleh para paslon pencari suara konstituen untuk dilakukan saat musim kampanye.
Lalu apa yang bisa dipelajari, Mbak? Apakah ini juga berpengaruh terhadap bagaimana nanti proses hukum?
Maka empatinya Bapak Ferdy Sambo ya.
Bahkan lebih tua dari usia Konghucu sendiri.
Capres maupun cawapres dengan alasan bisa lebih dekat dengan para konstituen alias rakyat yang
Namun kalau kita perhitungkan ini dengan situasi nanti lonjakan akibat varian Delta,
Mbak Monika, kemudian dari scene ini ya.
Yang kemudian akan melayani kita.
Blusukan dinilai masih menjadi strategi andalan bagi kontestan pemilu untuk bisa mendekati para konstituen.
Kita nggak boleh memimpin, cari pemimpin kok terus yang akhirnya nggak tahu masalah. Nggak tahu gitu ya.
Dharma negara, kita selaku anak bangsa, warga negara Indonesia, kita harus yakin terhadap dasar negara kita.
Karena sesuatu yang jujur, ya, sesuatu yang kredibel.
Para partai-partai politik yang menentukan.
Bahkan seorang nabi pun masih punya musuh yang membenci.
Pengecekan landasan pacu juga secara rutin dilakukan.
Supaya ke depan jadi lebih baik.
Berarti tetap pada apa namanya ukuran-ukuran itu ya untuk menentukan siapa caleg yang dipilih, capres dan cawapres yang dipilih.
Ia lulus pada tahun 1970 dengan gelar tidak istimewa.
Bisa dipersepsikan hubungan mereka baik baik saja.
Potensi pemilih untuk memberikan suaranya kepada yang bersangkutan akan lebih besar. Ya.
Karena tidak ada verbal yang disampaikan di sini.
Jadi ini merupakan suatu terobosan memastikan ketersediaan dan keterjangkauan.
Supaya dia yakin apa pun agamanya.
Untuk masalah ketersediaan bagi masyarakat yang membutuhkan.
Apa namanya, nyari orang seperti apa?
Sudah berlangsung Selasa kemarin.
Tempat tidur khusus COVID-19 di RSUD Brebes sudah terisi pasien.
Ruang tambahan ini ditargetkan bisa dipakai pekan depan.
Namun, sejak kasus COVID-19 melonjak tajam dalam satu minggu terakhir,
Pak Arifin, lonjakannya seberapa signifikan?
Mengenai penetapan tersangka kasus mafia minyak goreng sejauh ini.
Setelah mereka berdua dinyatakan sebagai tersangka dan Ferdy Sambo ditahan di Makobrimob.
Oh, sejarahnya siapa dia.
Perbincangan yang menarik bersama pakar gestur dan mikro ekspresi Monica Komalasari.
Tapi kalau di sini sepertinya biasa saja.
Janji-janji itu tidak mengelabui.
Bapak yang selalu membuka pintu maaf.
Hari ini sudah tercapai 2.500 titik, minggu depan 5.000 titik.
Sebenarnya dia dipilih untuk menjadi pelayan.
Sebagai yang paling senior, Prabowo seakan gak mau kalah sama capres atau cawapres lain yang usianya lebih muda.
Pemerintah sudah melakukan berbagai jurus untuk mengatasi ricu minyak goreng di dalam negeri.
Prabowo Subianto juga menggunakan strategi belusukan dalam sejumlah agenda kampanyenya.
Karena itu kalau kita perhatikan tagline utama dari Prabowo, kelompok Prabowo adalah riang gembira kan.
Ya, hingga akhirnya inisiasi itu dilakukan oleh Pak Ferdy Sambo, bukan oleh beliau langsung.
Salah satu untuk menjadi pengganti beliau.
Sayang memang kita sering kali tidak punya banyak pilihan ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau dari ajaran Hindu, gimana sih Pak orang yang seperti itu Pak?
Presiden RI Joko Widodo saat dirinya mengikuti kontestasi Pilkada Jakarta pada 2012 maupun.
Dan berikut ini profil singkat Raja Charles III.
Nah, ini adalah merupakan satu bentuk perlindungan ya.
Ya, ini seminggu terakhir ini sangat signifikan sekali.
Sedangkan di tower 4, 5, 6, dan 7 yang ada di Wisma Atlet Kemayoran atau yang dirujuk ke sini, mulai hari ini tadi memang kita sudah tidak menerima orang tanpa gejala atau asimptomatis.
Mendak Pak Lutfi, Assalamualaikum, salam sehat. Waalaikumsalam, salam sehat. Pak Lutfi, kita tahu bahwa setelah adanya larangan ekspor CPO dan turunnya dicabut oleh Jokowi, Pak Presiden.
Maupun korban mengalami emosional yang euforia atau merasa sangat tidak nyaman sehingga terlihat secara visual seperti itu, Mbak? Ya, kalau ini adalah merupakan pengalaman yang pertama.
Juga banyak yang lumayan juga yang terisi, mulai penuh kembali seperti bulan Januari yang lalu.
Kemudian juga bahkan Putri Candrawati memasangkan masker seperti itu ke Verdi Sambo.
Yang dia layani adalah kepentingan rakyat.
Berikut kami tampilkan cuplikan wawancara saya bersama Menteri Perdagangan RI, Muhammad Lutfi.
Apakah kendala ini sudah ditanggapi oleh pihak Anda?
Salah satu syaratnya adalah adanya spontanitas.
Apakah benar dengan dicabut larangan CPO dan turunannya ini setelah adanya mendengarkan keluhan dari para petani?
Menggandeng dan kemudian memakaikan masker gitu ya.
Potensi pembelahan itu mungkin.
Oh, saya harus jaga sikap juga.
Pada tahun 1957, Charles memulai pendidikannya di Cheam Preparatory School di luar London.
Dengan cara kita menambah jumlah SDM yang ada di Rumah Sakit Pasar Minggu.
Atau DMO. Benar seperti itu, Pak Menteri?
Atau merupakan memori-memori yang biasa ketika dia pulang.
Apabila ini adalah mengenai, ini kan di rumah pribadi ya.
Ini adalah setelah kejadian Pak Ferdy Sambo menginisiasi suatu kedekatan, ya.
Yaitu dengan menunjukkan KTP.
Baik pribadi maupun partai politik.
Jadi dalam sepersekian second muncul beberapa emosi cepat sekali dan smooth sekali.
Lengkapnya seperti ada Dharma Sastra, ada referensi, ada kitab sucinya.
Di mana cara blusukan atau pertemuan tatap muka bisa dilakukan untuk mengkonversi tingkat keterkenalan ke arah elektabilitas.
Jurusan arkeologi dan antropologi selama tahun pertamanya, kemudian beralih ke sejarah.
SDM itu adalah merupakan hal yang sangat penting dalam hal ini.
Pimpinan tuh turun langsung dengan model belusukan itu kan bukan kebiasaan mereka.
Cebong, kampret, apa pun lah gitu.
Ada beberapa parking stand dan ruang tunggu yang bisa dimanfaatkan ketika terjadi penumpukan penumpang agar tidak bercampur dengan penumpang reguler yang akan terbang.
Semakin pekat warnanya, semakin Anda butuh banyak minum air mineral.
Karena semua pasien yang dimasuk ke sini dengan komorbid semua.
Kita evaluasi, kita melihat apa yang sudah kita jalani 5 tahun.
Itu juga tidak menyalahkan dalam artian membuat justifikasi itu dibenarkan juga ya, Mbak?
Dari atas ke bawah, tapi juga bisa mendengarkan apa yang menjadi permasalahan keluhan masyarakat misalnya gitu.
Saya sedih karena saya kehilangan sesuatu.
Ujungnya Dharma Santi, siklus hidup.
Kita tentu punya kualifikasi-kualifikasi.
Wisma Atlet ini mulai bertambah?
Lebih dalam, Jayadi juga menjabarkan dari 6 orang kontestan yang ada,
Dan bisa sedikitnya mengaburkan.
Pasar, perkampungan, dan lain sebagainya.
Memasuki musim hujan, Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo telah memeriksa saluran pembuangan air agar tidak terjadi genangan.
Mengalami puncaknya kita dan Januari minggu keempat.
Artinya ini kan berarti kita diuntungkan dengan posisi pemimpin.
Yosun ini nabi sekitar ke-8, 9, 10 gitu.
Menegakkan dharma. Apa itu, Pak?
Kita melihat sesuatunya biasa-biasa aja.
Lantas apa saja pekerja rumah yang bakal ditempuh oleh Kementerian Perdagangan RI?
Efek dari liburan Lebaran panjang juga terjadi sekarang ini.
Jadi memang belum tahap penjualan.
Kemudian pada saat yang lain mereka tidak melibatkan emosi terdalam.
Pemilu itu kan sebenarnya juga saat kita untuk sejenak berhenti ya.
Kemudian mungkin ada muncul lagi pemikiran bahwa.
Tetapi dengan program minyak goreng rakyat ini,
Nah, ada apa dengan hal ini?
Tetapi kata kuncinya adalah.
Dan mudah-mudahan ini bisa menjamin daripada ketersediaan.
Nah, maka Dharma ini diterjemahkan dalam Hindu, misalnya yang sering didengar itu Dharma agama, Dharma negara.
Dan inisiasinya adalah berasal
Beruntung dari 686 lembar pita cukai palsu yang dicetak, belum ada satu lembar pun yang keluar atau terjual.
Di lapangan kita temukan bahwa mereka sulit untuk meregistrasi.
Lalu apakah dari Anda sebagai pakar gestur dan mikro ekspresi bisa melihat karakter dari Bu Putri Candrawati seperti apa nih, Mbak?
Tapi kan tentu track record itu kan nilai yang penafsiran setiap orang berbeda.
Bagaimana karakter dari kedua orang ini, Mbak, terhadap kasus ini?
Di mana Putri Candrawati bertemu dengan Kuat.
Nah, kalau isinya 12, berarti satu bungkus kerugian cukainya 115 kali 12 batang.
Sehingga angka kematiannya meningkat gitu aja.
Ganjar juga diketahui sering bermalam atau tidur di rumah warga saat sedang melakukan rangkaian kampanye.
Memang masih ada yang harga di atas HET dan kita sudah pelajari.
Lalu dalam politik itu sering dikesankan begini, Pak.
Agar tidak bercampur dengan penumpang yang reguler yang mau terbang.
Kita mengharapkan nahkoda yang seperti apa dalam.